Alunan musik dan lagu terdengar di perempatan Jalan Citarum Riau, Kota Bandung.
Menemani para pengendara yang sedang menunggu lampu merah.
Lagu tersebut dibawakan oleh sejumlah musisi jalanan.
Yang saat ini memang sering terlihat menghibur warga.
Di berbagai titik perempatan jalan di Kota Bandung.
Menurut salah satu musisi jalanan yang tergabung di komunitas pengamen jalanan,
Mereka mulai manggung di lampu merah sejak pandemi COVID-19 melanda.
Dari pekerjaannya ini, rata-rata ia mampu mendapatkan penghasilan sekitar 100.000 dalam sehari.
Meskipun harus mengeluarkan modal untuk menyewa sejumlah peralatan manggung. Suka dukanya ya paling cuaca.
Kadang-kadang kurang bersahabat gitu kan. Sedangkan kita di sini juga suka susah cari tempat teduh gitu. Jadi kalau hujan bubar atau gimana? Iya, nyari tempat teduh dulu baru sini lagi. Kelompok musisi jalanan lainnya juga bisa ditemui di perempatan Cikapayang.
Dago, Kota Bandung.
Albert Solano salah satunya.
Ia dan rekannya biasa tampil di event musik, acara pernikahan, atau kafe dan hotel.
Namun sejak adanya pandemi COVID-19, kegiatan tersebut pun dilarang pemerintah.
Sejak itu pula, mereka terpaksa ngamen di jalan untuk mendapatkan penghasilan.
Albert dan rekannya biasa mulai ngamen dari pukul 8 pagi hingga 10 malam.
Ketika sedang ramai, biasanya ada 5 hingga 9 orang yang ngamen.
Dalam sehari kelompok pengamen ini bisa mendapatkan 100 hingga 200 ribu rupiah.
Sejumlah pengendara mengaku tidak terganggu dengan keberadaan para musisi jalanan ini.
Bosan gitu? Nggak bosan. Enggak sih, lebih ke rame aja sih.
Soalnya kan mereka juga sama-sama butuh uang.
Menurut pegiat musik yang bernaung di rumah musik Hari Rusli, Layala Rusli,
Adanya fenomena musisi yang terpaksa ngamen di jalan merupakan gambaran dari kondisi musisi.
Saat ini.
Mereka mencoba bertahan dengan berinovasi membuat konser virtual.
Membuat konten media sosial, bahkan sampai berjualan online.
Namun menurut Yala, hal tersebut bukanlah jalan keluar karena eksistensi musisi.
Ialah menampilkan karyanya di hadapan banyak orang.
Harusnya pemerintah bisa meyakinkan itulah kepada dunia usaha untuk.
Kayak di luar kan mereka udah berani dikit-dikit nyoba gitu.
Dan saya pikir mereka harus berani, pemerintah juga harus berani.
Karena kalau enggak ini sampai kapan?
Sejak pandemi COVID-19, pemerintah belum mengizinkan adanya konser musik.
Yang berpotensi menimbulkan kerumunan sebagai upaya pencegahan COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa.